Artinya jika kita melihat dari segala poin tadi, rasanya cukup ideal begitu untuk kemudian jaminan ketersediaan pangan baik dari sektor hulu maupun hilir.
Namun pertanyaannya adalah apakah kemudian langkah ini mampu mengantisipasi krisis pangan maupun lonjakan harga yang terus menghantui Indonesia hingga akhir tahun bahkan di tahun 2023 nanti.
Dan untuk menjawabnya telah bergabung bersama kami melalui sambungan Zoom.
Pertama adalah Kepala Badan Pangan Nasional Pak Arief Prasetyo Adi. Pak Arief, halo, selamat malam.
Pak Arief, sudah mendengar suara saya, Pak Arief?
Baik, kemudian ada pengamat kebijakan publik, Pak Trubus Rahadiansyah. Selamat malam, Pak Trubus.
Selamat malam, Mas.
Baik, saya akan ke Pak Trubus terlebih dahulu.
Jika kita melihat skemanya begitu, ini cukup rasanya ideal dari sektor hulu dan hilir.
Apakah Anda kemudian melihat ini mampu, Pak, menjamin kemudian ketersediaan pangan kita?
Secara nasional atau jangan-jangan dengan aturan yang cukup ideal ini kita tidak perlu impor begitu?
Bagaimana Anda melihat, Pak Trubus?
Ya, menurut saya sebenarnya kalau aturan ini memang bisa diimplementasikan secara menyeluruh gitu, secara baik.
Maka otomatis kita tidak impor.
Hanya persoalannya kan selama ini kita tidak hanya persoalan di ketersediaan kan.
Tapi persoalannya ada di tata kelola juga.
Selama ini tata kelola ini jadi masalah.
Nah, itu yang menurut saya apa yang sudah ideal ini dalam prakteknya.
Mestinya itu akan banyak hambatan gitu loh.
Karena itu persoalan di situ.
Yang lainnya adalah menurut saya di dalam persediaan pangan terutama untuk dalam keluarnya perpres ini.
Ini kan sebenarnya persoalannya ada pada rakortas ya, rakortas itu sendiri.
Di mana untuk penetapan maupun penyalurannya itu ditentukan oleh Rakortas.
Itu sesuai dengan pasal 4 ayat 2 dan pasal 11 ayat 6 di situ disebutkan.
Nah, persoalannya kalau rakortas selama ini kan.
Apa namanya, tarik menarik istilah di situ ego.
Ego sektoralnya sangat tinggi.
Terutama Kementerian Perdagangan, Kementerian Pertanian.
Nah, dalam menentukan itu apakah kemudian penetapan 11 itu sendiri.
Apa nantinya di dalam implementasinya tidak terjadi.
Saya takutnya terjadi deadlock gitu.
Kalau deadlock terus gimana itu?
Kan gitu artinya ini kan persoalan kemudian tidak sesederhana yang kita bayangkan.
Bahwa ini akan menjamin bahwa kesediaan pangan itu sampai 2023 itu nilai positif.
Harapan kita sih positif begitu.
Tetapi ya tentu ini harus.
Harus dilihat secara menyeluruh, Mas.
Baik, Pak Trubus, Anda menarik ini mengatakan bahwa
Jika kita lihat selama ini polanya akan cukup banyak tantangan.
Misalkan seperti koordinasi antar kementerian atau lembaga ini menjadi salah satu tantangan yang diselesaikan.
Apakah kemudian aturan Perpres 125 ini menjadi optimisme baru?
Atau jangan-jangan kita akan mengulang pola saja, Pak Trubus?
Seperti apa menurut Anda?
Ya, ada dua hal ya.
Paling tidak memang harapannya kita optimis ya, optimis.
Ataupun Bulog lah.
Bulog itu hanya diminta untuk menyerap ini kan beras.
Pokoknya pangan dari petani lah.
Kemudian yang terjadi ketika dibeli itu kan dengan harga yang.
Biasanya dananya dana ini kan.
Dana umum lah gitu, dana umum.
Nah, kemudian setelah disimpan dalam gudang kan kemudian dikeluarkan di pasar.
Itu sudah dalam posisi sudah menurun kualitasnya. Di satu sisi kan sekarang.
Sudah ada istilahnya, dulu kan ada Bulog Raskin, Rastra gitu ya.
Sekarang kan sudah nggak ada itu.
Jadi semuanya Bulog ini sudah tidak punya kewenangan untuk menyalurkan gitu.
Jadi menurut saya ini harus dikembalikan.
Jangan sampai nanti Bulog maupun Bapanas itu tidak punya kewenangan untuk menyalurkan.
Tapi hanya pada tataran penetapan saja.
Penetapan tapi penyalurannya tidak diberi kewenangan.
Itu menurut saya menjadi masalah, Mas.
Untuk menjawabnya sepertinya sudah tersambung bersama kami.
kepala badan panganan
Pangan Nasional Pak Arief Prasetyo Adi.
Pak Arief, selamat malam.
Waalaikumsalam, selamat malam Mas Bram.
Baik, selamat malam, salam sehat Pak Arief. Pak Arief,
Kemudian Pak Trubus sudah menyebutkan tadi ada kekhawatiran.
Ketika kita lihat skemanya cukup ideal begitu.
Tapi jangan-jangan nanti ditakutkan Badan Pangan Nasional maupun Bulog.
Hanya kemudian pada urusan regulasinya saja.
Tapi tidak maksimal, optimal begitu.
Apalagi kemudian ditakutkan ada koordinasi.
Antar lembaga yang masih menjadi hambatan, Pak.
Dalam penyaluran hingga sektor hilir.
Seperti apa Pak Arief menjawabnya?
Ya, pertama-tama saya ucapkan terima kasih kepada CNN.
Sehingga saya dapat menjelaskan beberapa hal mengenai.
Perpres 125 tahun.
Yang pertama, hari ini kita harusnya mengapresiasi Bapak Presiden.
Karena beliau secara cermat dan seksama ya.
Menerbitkan Perpres ini tentunya dengan proses yang cukup.
Mengambil waktu banyak dari beberapa kementerian dan lembaga.
Untuk harmonisasi. Karena kalau perpres itu kan tidak boleh bertabrakan ya.
Dan apresiasi juga setinggi-tingginya kepada seluruh kementerian lembaga.
Yang memang dapat menerbitkan Perpres 125 ini.
Kemudian tadi disampaikan apakah nanti eksekusinya akan berhasil?
Nah, ini memang harus dikerjakan dan detailkan.
Sehingga setelah selesai Perpres 125 ini,
Kami di Badan Pangan Nasional itu mulai membuat aturan-aturan turunan.
Sehingga nanti kita bekerja itu sudah ada semacam SOP.
Guidance ya, dengan turunan-turunan dari Perpres 125 ini. Baik.
Baik, sejauh ini Pak Arief, jika Anda katakan tadi sudah akan membuat
Begitu aturan turunan dari Perpres 125 ini.
Apakah kemudian ini akan mampu menjamin begitu stok pangan di Indonesia?
Paling tidak di 2023 akan aman.
Apalagi kita tahu ini cakupannya cukup luas dari sektor hulu hingga hilir begitu Pak.
Ini kan cukup banyak dan cukup luas rasanya. Seperti apa?
Kenapa dari hulu sampai hilir?
Jadi tadi Pak Trubus sampaikan bagaimana Badan Pangan Nasional.
Kemudian operasional Bulog, ya. Ini nggak bisa sepotong-sepotong.
Tentunya Badan Pangan Nasional kan kita ada tugas yang pertama mengenai.
Ketersediaan dan stabilisasi pangan.
Nah, ketersediaan ini artinya bukan produksi ya.
Ketersediaan itu berapa jumlah yang kita miliki stoknya untuk nasional.
Dari tentunya ending balance tahun lalu berapa yang tersisa.
Kemudian berapa prognosis atau perkiraan produksi dari teman-teman Kementan.
Kemudian digabungkan dengan kalau produk-produk yang ketersediaannya ada dari.
Pengadaannya dari luar, ya itu.
Ada Kementerian Perdagangan, ada Inatrade.
Sekarang ini kan sudah digitalisasi semua, kemudian kita bisa sama-sama kita collect.
Ya, kemudian ada Senang dari Kemenko Perekonomian.
Kemudian pengeluarannya itu rata-rata satu bulan itu berapa.
Sehingga neraca pangan ini menjadi awal. Ya.
Sehingga ketersediaan kita tahu dan berikutnya adalah untuk stabilisasi.
Baik, Pak Arief, ketika.
Ketika kemudian Pak Arief tadi menjelaskan skemanya begitu ya.
Ketika kita akan melihat ketersediaan maupun kebutuhan yang ada.
Apakah kemudian jangan-jangan ini kita masih akan impor, Pak, begitu?
Ketika ketersediaannya kurang dari kebutuhan.
Apakah kemudian ini tidak, padahal semangatnya saya yakin Perpres ini adalah
Bagaimana kita bisa berdaya sendiri dari bahan yang ada di dalam negeri begitu.
Seperti apa kemudian nanti?
Kalau Pak Presiden perintahnya jelas banget ya.
Pada Menteri Pertanian, apa pun yang bisa diproduksi di Indonesia, kerjakan.
Sehingga kita punya skema untuk mulai mengurangi impor.
Untuk produk-produk yang memang bisa diproduksi di Indonesia.
Jadi ini tugasnya produksi adalah di Kementerian Pertanian ya.
Nanti mungkin secara terpisah bisa dijelaskan.
Tetapi untuk ketersediaan, tugas kita adalah menyediakan sesuai dengan kebutuhan.
Hmm.
Apa pun, bagaimanapun kondisinya, ya, kita harus bisa menyediakan ketersediaan itu ada.
Nah, yang kedua adalah harga.
Karena Pak Presiden itu memerintahkan kita semua.
Mulai dari menteri, kepala lembaga, khusus untuk pangan aja.
Setiap minggu kami bertemu Pak Presiden gitu ya.
Untuk beliau itu sangat detail.
Nggak cuma sekarang ngerti makro, mikro.
Tetapi mesti didetailkan, selalu disampaikan begitu.
Jadi kita ini sekarang bicara soal neraca.
Bicara soal ketersediaan.
Itu kita sudah tahu.
Jadi kemarin yang sempat ramai misalnya ketersediaan kedelai 7 hari.
Bukan, itu teman teman media salah kutip.
Jadi Januari sampai dengan November ya itu ada prognosanya dan kita sudah siapkan.
Kemudian sisa 7 hari.
Artinya kalau wawancara itu tanggal 20.
Masih ada sampai tanggal 30 Oktober, kemudian November 30 hari.
Selesai itu masih ada 7 hari stock days gitu.
Jadi sedemikian kita mengingatkan bahwa ini loh ya.
Kalau stoknya tidak lebih dari 2 bulan atau 1,5 bulan.
Artinya apa yang akan kita kerjakan?
Kemudian kami undang beberapa importir, diskusi.
Ternyata begini penjelasannya, misalnya ya.
Penjelasannya adalah karena currency rate hari ini sudah 15.
Kalau kita nyetok, bisa jadi nanti turun ke 15.
Nah, itu ada selisih rupiah gitu ya di situ.
Kemudian fluktuasi harga yang ada di negara asal, di country origin.
Itu juga menjadi pertimbangan.
Tetapi nanti kalau kita sudah punya cadangan pangan.
Yang ada di BUMN pangan, kita akan lock.
Tentunya nanti teman-teman paguyuban seperti yang tadi disampaikan.
Kemudian gabungan koperasi tahu tempe se-Indonesia.
Harusnya nanti bekerjasama dengan Badan Pangan Nasional.
Duduk dengan Bulog.
Berapa keperluan untuk teman-teman pengrajin tahu tempe.
Dan berapa harga pokok produksi kita hitung sama-sama.
Yang berkontribusi untuk nanti.
Variable cost-nya menjadi berapa harga tempenya.
Baik, baik Pak Arief. Ini sekarang di Badan Pangan Nasional sudah memulai.
Dan sudah mendiskusikan dan mendetailkan ini semua.
Baik, Pak Arief, ini juga menarik ketika Anda bicara soal data tadi ini.
Kemudian permasalahan kita sebenarnya tidak hanya pada sektor pangan.
Namun banyak sektor lainnya adalah soal data dan juga pencatatan.
Rasanya sering terjadi perbedaan apa yang kemudian dipegang oleh pemerintah.
Oleh otoritas dan juga apa yang kondisi di lapangan.
Bagaimana kemudian nanti yang dilakukan oleh Badan Pangan Nasional tentunya?
Menjamin apa ya data yang dipegang itu sama dengan di lapangan.
Bagaimana kemudian intervensinya nanti ketika ternyata mekanisme pasar
Lebih berdaya daripada yang diatur atau diharapkan dari Perpres 125 ini.
Kemudian, Pak Arief.
Tadi sore kami undang mulai pagi 514 kepala dinas urusan pangan se-Indonesia.
Di Bogor Convention Center. Kemudian dalam kesempatan itu.
Kami bicara mengenai koordinasi sampai dengan akhir tahun, juga rencana 2025.
Kemudian kami undang Kepala BPS, ya, Pak Margo bersama jajaran ya, untuk menjelaskan.
Kondisi mengenai akurasi data dan juga mengenai satu data nasional.
Ini perintahnya Pak Presiden sekali lagi.
Satu data nasional. Sehingga kita sekarang misalnya untuk hitungan padi.
Beras ya, itu sudah ada metode KSA.
Kerangka sampling area. Ini pasti diketahui oleh banyak pihak.
Dan akurasinya juga sangat baik gitu ya, geospal dan lain-lain.
Sehingga ya, nanti ini semua kita akan gunakan data dari BPS.
Tapi karena Badan Pangan Nasional ini harus melihat ketersediaan.
Berarti kalau ada barang import yang masuk itu juga akan dikalkulasi.
Atau barang yang diekspor juga dikalkulasi.
Jadi di Perpres 66 tahun 2021 ya, mengenai kebutuhan pokok yang
Kalau sekarang dengan perpres ini malah tambah dua, tambah ikan dan minyak goreng.
Kita hitung ya berapa kebutuhan, berapa potensi ya yang akan kita dapatkan.
Berapa yang diperlukan untuk import dan berapa realisasi.
Misal, kalau misalnya daging kerbau, daging sapi. Ya.
Itu ternyata private itu melakukan pengajuan, kemudian mendapat rekomtek dari Kementerian Pertanian.
Mendapatkan persetujuan import dari Menteri Perdagangan.
Jadi kita sampaikan kepada Pak Menteri Perdagangan, Pak, ini kita evaluasi.
Karena kalau tidak, nanti akan merusak neraca pangan kita. Baik.
Sehingga pertanggungjawaban mulai dari rekomendasi impor.
Kemudian untuk persetujuan import itu harus sama kita semua mengerjakannya.
Jadi neracanya ini ya adalah neraca yang benar-benar akurat, yang bisa dipertanggungjawabkan ya.
Tentunya ke depan bukan cuma itu, early warning system harus bisa dibangun.
Bulan, berarti apa yang harus dilakukan?
Berarti kita harus mempercepat untuk kedatangannya.
Sambil kita menunggu. Yang nomor satu itu adalah produksi dalam negeri.
Pokoknya semua yang nomor satu adalah produksi dalam negeri.
Tetapi pada saat produksi dalam negeri itu memang belum mencukupi untuk ketersediaannya, oke.
Kita ambil alternatif untuk import.
Walaupun ada lagi satu deputi di
Badan Pangan Nasional yang urusannya adalah penganekaragaman konsumsi dan keamanan.
Baik, Pak Arief, saya sudah bisa mendapatkan poin.
Konsumsi ini juga salah satu alternatif gitu ya untuk produk-produk yang tergantung dengan impor.
Demikian Mas Bram.
Baik Pak Arief, saya akan menanyakan kepada Pak Trubus.
Tadi dikatakan kemudian akurasi dari BPS, optimisme terhadap kemudian perhitungan soal ketersediaan maupun kebutuhan.
Yang juga akan memungkinkan dikoordinasi dengan banyak pihak misalkan untuk impor atau tidak.
Tapi prioritasnya dalam negeri. Anda melihatnya seperti apa kemudian, Pak Trubus?
Iya, kalau memang apa nanti ketersediaan di domestik itu apa namanya memadai, tentu kan tidak perlu impor.
Idealnya seperti itu. Tapi saya khawatir nanti ada tetap saja munculnya impor gitu loh. Tetap saja impor.
Nah, biasanya selama ini kan selalu di situ muncul namanya potensi korupsi kan, menentukan misalnya izin izin kuotanya berapa.
Jumlah volumenya berapa. Ini kan selalu.

Saya kalau domestik ini kan persoalannya adalah bagaimana kemudian tingkat harga di petani itu sesuai gitu, sesuai harapan petani gitu.
Jangan kemudian pada saat kualitasnya nggak memenuhi standar, taruhlah kemudian harganya diturunkan.
Nah ini yang jadi masalah kan. Artinya konsistensi dari kebijakan itu yang harusnya tetap dikedepankan gitu.
Sehingga ini kan persoalannya pada bagaimana kita membangun public trust kan gitu.
Persoalan bagaimana kemudian.
Ketika Bapak Nas maupun dalam ini Bulog melaksanakan penugasan dari Perpres itu, Perpres 125 itu.
Itu kemudian masyarakat melihat bahwa ini ada kesungguhan atau keseriusan sehingga tidak terjadi kelangkaan.
Tapi kalau kemudian pada akhirnya terjadi kelangkaan kan berarti ujung ujungnya impor lagi.
Nah, kalau impor berarti di sini persoalan tata kelola kan.
Tidak sederhana soal harga gitu.
Tapi juga tata kelolanya.
Apa yang disampaikan Pak Arief memang kita harapannya positif sekali.
Bahwa ke depan ada perubahan perubahan yang sangat sangat signifikan.
Setidaknya kalau koordinasi ini berjalan optimal gitu loh, Mas.
Pak Trubus, ini menarik kemudian Anda tadi menyebutkan ada kekhawatiran ketika misalkan kita bicara stok dalam negeri cabai misalkan tidak sesuai dengan standar tentukan.
Maka harga akan diturunkan, maka kemudian akan ditutupi dengan impor.
Ini kan artinya kemudian masalah data.
Apakah menurut Anda ini kemudian akan menjadi tantangan tambahan tentunya?
Untuk kemudian kita menyamakan data walaupun tadi diklaim akurasi dari BPS begitu ya.
Anda melihatnya seperti apa, Pak Trubus?
Ya, menurut saya sih memang persoalan akurasi data ini menjadi yang sangat sangat serius ya.
Di mana kemudian sering kali perbedaan data ini yang menyebabkan kemudian pemerintah di dalam mengambil kebijakan sering tidak tepat.
Sasaran gitu atau dalam bahasa kerennya.
Jadi seperti ragu-ragu juga, kegampangan juga ketika mengambil kebijakan.
Yang sifatnya keberpihakan kepada masyarakat bawah.
Petani ataupun peternak atau yang lainnya.
Jadi menurut saya persoalan persoalan data ini memang harus betul betul.
Dalam arti tidak hanya di dalam tataran atau wacana atau diskursus.
Tapi sudah merupakan data yang konkret.
Sehingga ketika pengadaannya itu memang ada masalah atau tata kelolanya ada bermasalah.
Itu dengan serta merta.
Maka data itu otomatis dengan data yang sudah dinyatakan.
Secara digital oke, itu memang nanti di lapangannya relevan atau korelatif gitu.
Ya, jadi artinya ada kesamaan.
Yang khawatir itu kan kemudian ketika kebutuhannya tinggi di masyarakat.
Apalagi sekarang karena kebutuhan masyarakat yang tinggi.
Situasi yang memang membutuhkan intervensi pemerintah.
Saya khawatir intervensi pemerintah ini di tingkat harga.
Kemudian di situ ada pihak pihak tertentu yang mengambil keuntungan di.
Di sektor itu gitu loh, Mas.
Baik, ada kemudian pihak-pihak tidak bertanggung jawab begitu ya.
Mengambil keuntungan dari kondisi yang sulit.
Oke, saya akan minta tanggapan dari Pak Arief.
Pak Arief, kemudian ada beberapa ketakutan.
Apalagi soal data sekali lagi ini menjadi tentu masalah kita yang terus-menerus.
Apa kemudian jaminannya begitu?
Selain kalau Anda sebutkan akurasi dari BPS tentunya.
Ya, apa yang disampaikan Pak Trubus itu benar.
Jadi mengenai akurasi data.
Jadi integritas itu bukan hanya orang tidak korupsi.
Tapi memberikan informasi markup ya.
Mengenai kondisi stok dan lain-lain itu juga integritas.
Jadi ini yang harus kita rubah.
Seandainya ada ego sektoral.
Ini yang harus kita rubah bersama-sama.
Dan Badan Pangan Nasional ini nggak bisa sendiri.
Jadi waktu dilantik Pak Presiden tanggal 21 Februari 2020.
Pertama yang saya sampaikan adalah.
Kita harus berkolaborasi antara seluruh kementerian.
Lembaga, asosiasi asosiasi seluruhnya di bidang pangan.
BUMN, BUMD, semua termasuk pedagang pasar.
Harus bersama kita.
Kemudian tadi disebutkan sama Pak Trubus.
Petaninya tuh males enggak nandur.
Iya, kalau harganya itu di bawah.
Besok-besok udah petani udah nggak mau nanem.
Gitu ya. Sehingga.
Ini Badan Pangan Nasional itu bergerak cepat.
Kami sudah terbitkan peraturan Badan Pangan.
Mengenai HAP untuk produk jagung, ayam, dan telur.
Itu satu paket.
Karena harga ayam, harga telur.
Itu sangat tergantung dengan pakan.
Pakannya untuk telur itu ayam petelur.
Sehingga kita harus mensecure jagung.
Dari sentra-sentra produksi.
Hitungannya jagung ini kurang lebih kebutuhannya 10 juta ton.
Juta ton itu, 8 jutanya itu masuk ke feed mill.
Yang 2 juta adalah ke peternak mandiri.
Sehingga peternak mandiri ini harus bersama Badan Pangan Nasional.
Jadi asosiasi ada Pinsar dan lain-lain.
Itu bersama kita.
Kalau sekarang kita sudah tahu nih.
Kan pattern nggak berubah.
Akhir tahun ini harga jagung pastinya akan meningkat.
Sehingga kita siapkan gitu ya.
Sama-sama, berapa kebutuhan peternak Blitar.
Berapa Kendal, ya, berapa Ciamis.
Kemudian kita blok stoknya.
Dan Bulog sekarang sudah mulai punya CDC.
Kemudian sentra-sentra produksi.
Ya, peta panennya itu.
Kalau jagung kita bicara mulai dari NTB itu ya.
Di atas Dompu, Sumbawa.
Bima, Dompu, Sumbawa.
Ya, itu sumbernya.
Sampai kita tuh pada diskusi.
Misalnya bagaimana dermaganya.
Memang ini pekerjaan yang harus diurai satu persatu.
Dan saya rasa untuk harga acuan pembelian.
Misalnya di NTB.
Itu harganya 4.200.
Kita sepakat karena biaya produksinya kita hitung.
Misalnya Rp1.900 sampai Rp2.000.
Kemudian nanti di tingkat peternaknya.
Kemudian nanti di farm gate harga telurnya.
Itu sudah kita sama-sama sepakati 22 sampai 24 ribu.
Ini mengalami apa ya?
Diskusi yang panjang ya.
Tetapi melibatkan seluruh stakeholder.
Baik, Pak Arief, ini kemudian Harapan kita untuk semua produk.
Pak Arief, ini kemudian ketika Anda menjelaskan.
Memang prosesnya cukup panjang.
Tantangannya cukup besar.
Apalagi hulu ke hilir begitu ya.
Tapi tadi juga kemudian di awal.
Sedikit Anda singgung bahwa kemudian ada potensi ego sektoral.
Bagaimana kemudian Badan Pangan Nasional
Sebagai yang mengkoordinasikan semua ini.
Menjamin tidak akan ada masalah.
Pemerintah akan bisa mengatur hulu ke hilir.
Dari 11 komoditas ini kan akan cukup berbahaya.
Ketika terjadi sesuatu hal begitu.
Tidak akan ada jaminan lainnya.
Apa kemudian jaminannya ini akan berjalan lancar begitu?
Tanpa ada potensi potensi negatif.
Yang kemudian sudah kita bahas tadi, Pak Arief.
Iya, jadi ini yang namanya sekali lagi.
Integritas tadi gitu ya.
Kita nggak boleh menyampaikan data yang salah.
Masukkan aja semuanya dalam platform digital.
Semua orang bisa melihat.
Kalau misalnya kita memproyeksikan.
Berapa kita akan mulai mengurangi import kedelai.
Kebutuhan satu tahun 3 juta.
Kemudian sekarang produksinya misalnya 250 ribu ton.
Kemudian untuk menjadi misalnya.
Itu kan harusnya ada petanya gitu ya.
Karena perintahnya Pak Presiden sangat jelas.
Bahwa Kementerian Pertanian diminta untuk menanam gitu ya.
Sehingga kita ini dalam menghitung, memproyeksikan.
Tentunya ketersediaan tadi.
Saya ikut dari teman-teman dari Kementan misalnya.
Mau mulai dari berapa?
Sehingga transparansi ini akan menjadi penting.
Dan itu kalau terrecord dalam digital kan kelihatan.
bisa dikawal seluruh pihak begitu ya pak arief ya
Kita semua di kementerian dan lembaga.
Itu bisa kita pertanggungjawabkan kepada publik.
Pak Trubus itu benar.
Karena selama ini ada semacam harapan yang tinggi.
Kepada Badan Pangan Nasional.
Dalam menyiapkan ini semua.
Baik, baik.
Insya Allah di Badan Pangan Nasional.
Akan amanah untuk kerjakan ini semua, Mas Bram.
Baik, saya terakhir ke Pak Trubus.
Ketika tadi sudah dijelaskan kemudian jaminan jaminannya.
Apakah kemudian Anda melihatnya optimis juga begitu?
Ketika potensi maladministrasi masih ada, korupsi ada.
Kemudian pemerintah menjadi seakan.
Dalam 11 komoditas ini.
Apakah akan berjalan sesuai dengan harapan Perpres tadi kemudian, Pak Trubus?
Iya, menurut saya ini belum bisa dikatakan optimis terlalu berlebihan ya.
Tapi memang kita harapan, mengenai publik kan berharap.
Tetapi kalau kita lihat nanti bagaimana kemudian.
Bapanas ini sebagai lembaga satu-satunya yang menentukan persoalan.
Tidak saja kebijakan tapi juga nanti harapannya sampai ke penyaluran.
Maka persoalannya akan menjadi clear dan jelas.
Manakala kemudian publik merasa yakin gitu, merasa percaya.
Bahwa apa yang dilakukan oleh Bappenas ini memberi harapan baru.
Memang keluarnya Perpres 66 itu.
Harapan publik sangat luar biasa ya terhadap apa namanya bagaimana pemerintah peduli.
Nah, persoalannya kemudian bagaimana nanti pengelolaan yang terkait dengan swasta kan.
Ini kan juga harus diperhatikan.
Belum lagi nanti produsen tidak hanya domestik, Mas.
Ini produsen yang dari luar juga ini kan bersaing kan itu.
Nah, kalau misalnya yang dari luar lebih efisien, harganya lebih murah lagi.
Apakah kita akan tetap berkekeh dengan harga yang katakanlah misalnya lebih tinggi?
Atau kalah kompetitif, gitu, kalah kompetisi lah.
Ini kan berbahaya.
Kemudian publik akan melihat bahwa pemerintah nanti memainkan harga pada tataran.
Di mana kemudian tidak lagi harga pasar.
Tapi hanya menentukan harga ada eceran atas dan harga eceran bawah.
Itu terjadi pada kasus minyak goreng yang lalu, Mas.
Pada ujung-ujungnya kepada publik yang dirugikan gitu loh mas.
Menurut saya itu.
Baik, tentu tantangannya banyak.
Harapan Pak Trubus tadi bukan hanya pemerintah menentukan batas atas dan batas bawah.
Tapi juga ikut mengendalikan tidak hanya ketersediaan.
Tapi harga yang kemudian terjangkau oleh masyarakat.
Terima kasih atas waktu Anda, pengamat kebijakan publik Trubus Rahadiansyah.
Dan juga Kepala Badan Pangan Nasional Arief Prasetyo Adi.
Telah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Selamat malam, salam sehat selalu Bapak-bapak.
Selamat malam, assalamualaikum, terima kasih.